Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.
Desa wisata Penglipuran di Kabupaten Bangli, Provinsi Bali sangat mempesona.
Desa Penglipuran memiliki sederet prestasi.
Di antaranya, desa terbersih di dunia tahun 2016 versi majalah Boombastic.
Desa Penglipuran juga dinobatkan sebagai desa wisata berkelanjutan.
Oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Desa ini terletak di kaki Gunung Batur pada ketinggian 700 meter di atas permukaan laut.
Dan berada di jalur wisata Kintamani, 45 km dari kota Denpasar.
Bersih banget desanya.
Nggak salah bahwa Desa Penglipuran dinobatkan menjadi desa terbersih di dunia.
Sebagai desa yang masih menjunjung tinggi nilai luhur nenek moyang.
Tata ruang desa Penglipuran mengusung konsep yang sudah diwariskan turun-temurun, yakni Trimandala.
Wilayah utara desa disebut Utama Mandala. Di sini tempat ibadah didirikan.

Di bagian tengah atau Madya Mandala ada permukiman penduduk yang dibangun berbanjar di sepanjang jalan utama.
Sementara wilayah selatan adalah Nista Mandala atau zona khusus pemakaman.
Dari 112 hektar luas wilayah desa wisata Penglipuran, 45 hektar di antaranya merupakan kawasan hutan bambu.
Ada 13 jenis pohon bambu di hutan desa Penglipuran.
Hutan bambu ini memiliki nilai sejarah dan sangat penting bagi ekosistem desa.
Bambu juga digunakan dalam setiap
Upacara adat di Desa Wisata Penglipuran dan memiliki manfaat ekonomis bagi warga.
Salah satunya usaha anyaman bambu yang dimiliki Nyoman Purwita.
Berbagai macam anyaman mulai dari tas hingga sokasi atau wadah yang digunakan sebagai tempat untuk sesajen upacara dijual di sini.
Pandemi membuat jumlah wisatawan yang datang ke Penglipuran berkurang.
Namun Pruwita mengaku.
Penurunan omsetnya tidak signifikan karena ia mencoba terus beradaptasi.
Desa wisata Penglipuran kini juga memiliki kebun bunga.
Awalnya bibit bunga didatangkan dari Cipanas, Jawa Barat.
Kemudian masyarakat desa Penglipuran mengembangkan kebun bunga ini.
Bunga dari kebun ini digunakan untuk acara tahunan Penglipuran berbunga dan juga telah dijual di Provinsi Bali.
Pembibitan bunga ini juga menopang pariwisata.
Sehingga pariwisata kami ini betul-betul lengkap.
Ada hutan bambunya, ada pembibit bunganya, ada kulinernya nama loloh cemcem, ada kerajinan tangannya.
Ya, betul-betul biar Penglipuran ini makin hari makin berinovasi.
Semakin peluang untuk lapangan kerja semakin banyak.
Terutama ujung-ujungnya kan kesejahteraan masyarakat.
Dengan catatan tidak merusak budaya, budaya tetap kita lestarikan, tidak merusak lingkungan.
Kota Penglipuran juga memiliki kuliner khas yang berpotensi sebagai produk ekonomi kreatif. Loloh.
Cemcem merupakan minuman yang terbuat dari daun cemcem atau.
Kedondong hutan. Proses pembuatan loloh cemcem.
Sederhana. Daun cemcem yang telah dicuci bersih dicacah menggunakan alat.

Tambahkan gula, asam, dan berbagai.
Bahan alami lainnya. Setelah itu dikemas di dalam botol. Yeay, sudah jadi. Oke, loloh cemcem pekak bagus Penglipuran. Dan juga prosesnya begitu sederhana ya, Pak. Tapi khasiatnya luar biasa. Wah, nggak sabar nih untuk mencoba.
Dengan membeli produk kreatif desa wisata ini.
Anda turut membantu ekonomi masyarakat dan ikut menyukseskan program beli kreatif lokal.
Sekaligus bangga buatan Indonesia.
Desa wisata Penglipuran juga memiliki banyak pilihan homestay yang bisa digunakan wisatawan.
Untuk melepas penat dan menjauh dari kebisingan kota.
Lokasinya tepat berada di tengah permukiman penduduk.
Dengan suasana sejuk dan tenang yang ditawarkan, membuat saya ingin berlama-lama tinggal di sini.
Desa Penglipuran telah mendapatkan sertifikasi CHSE atau Cleanliness, Health, Safety, and Environment Sustainability.
Dari Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Waktu terbaik untuk datang ke desa wisata Penglipuran adalah saat digelar upacara adat.
Seperti Sarasvati atau Odalan.
Masyarakat desa wisata Penglipuran telah beradaptasi dengan pandemi dalam berbagai sisi.
Mereka mengaku siap melakukan kebiasaan baru dan menerima wisatawan kembali.
Apa sih Pak optimisme, keinginan ke depan untuk warga Penglipuran ini ke depannya?
Jadi ke depan setelah pandemi ini.
Karena satu pandemi ini merupakan hal yang baru juga kita hadapi.
Di sini kita juga belajar.
Jadi bagaimana kita diajar untuk hidup sederhana dalam situasi sulit.
Kemudian ke depan, nah dalam masa pandemi ini kita sudah mempersiapkan diri juga.
Dengan berbagai hal persiapan kita sebagai salah satu destinasi wisata.
Dari segi sanitasi untuk wisatawan yang nantinya akan berkunjung setelah pandemi ini selesai.
Itu kita sudah siap.
Sehingga nanti ketika pandemi berakhir,
Desa wisata Penglipuran atau Desa Adat Penglipuran itu sudah siap untuk menerima wisatawan yang berkunjung.
Dan kami optimis, jadi masyarakat wisatawan sudah kangen untuk datang ke Penglipuran.
Sehingga nanti ketika dinyatakan jalur hijau atau zona hijau untuk bisa dikunjungi ya.
Kami berharap kita bisa hidup normal dan kehidupan pariwisata berjalan normal.
Kehidupan masyarakat berjalan normal.
Dan kita bisa melanjutkan kehidupan kita seperti biasa.
Dengan tetap menjaga adat dan lingkungan.
Sembari beradaptasi dengan kemajuan zaman.
Desa Wisata Penglipuran siap menjadi ikon wisata baru Bali dan Indonesia.
Saya baru saja selesai mengikuti.

Di Desa Penglipuran.
Pesona ini dapat dinikmati.
Mati jika wisata dibuka.
Kembali tentunya di Indonesia.

Anda telah menyaksikan special segmen.
Di Indonesia Aja.